Mantan pelaksana tugas Ketua Umum PSSI Joko Driyono didakwa merusak barang bukti pengaturan skor.
Ya, dakwaan tersebut diungkapkan saat ia menjalani sidang perdana kasus perusakan barang bukti.
Atas kasus skandal pengaturan skor di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan Senin sore.
Sidang perdana kasus perusakan barang bukti pengaturan skor dengan terdakwa mantan pelaksana Ketua Umum PSSI Joko Driyono.
Digelar pada Senin sore di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Agenda sidang ini adalah pembacaan dakwaan oleh jaksa penuntut umum.
Pada akhir persidangan, majelis hakim yang diketuai Kartim Khairuddin menanyakan.
Apakah terdakwa Joko Driono dan tim kuasa hukum berkeberatan atas dakwaan JPU.
Joko mengatakan tidak berkeberatan atas dakwaan yang dilontarkan JPU kepadanya.
Tim kuasa hukum juga memberi jawaban serupa.
Selesai sidang, Joko mengaku akan mengikuti proses hukum yang dihadapinya.
Terdakwa Joko Driyono mengatakan itu merupakan hak JPU. Tim kuasa hukum terdakwa menyebut akan melakukan pembelaan secara profesional pada persidangan selanjutnya.
Apa ya? Ya kalau dari kami sih intinya kita melakukan pembelaan secara profesional.
Sesederhana itu. Oke.
Kalau Abang sendiri menilai dakwaan yang diutarakan JPU tadi.
Ya, itu haknya JPU lah, itu haknya JPU.
Nanti kita semua sampaikan semuanya dalam sidang. Iya.
Jaksa penuntut umum Sigi Hendriadi mengatakan,
Joko Driono didakwa melanggar tiga pasal.
Yaitu pasal 363, pasal 235, dan pasal 221 KUHP.
Itu Pak Yoki itu didakwa untuk kasus pencurian.
Walaupun barangnya mungkin barang milik sendiri.
Tapi dalam penguasaan Satgas Anti Mafia Bola.
Nah, barang-barang tersebut itu kan sudah dipasang police line.
Oleh Satgas Anti Mafia Bola.
Jadi harusnya itu tidak boleh diambil.
Ataupun dirusak, apalagi diganti.
Nah, tadi ada beberapa yang diganti tuh.
Termasuk CCTV dan sebagainya diganti begitu. Ya.
Ancaman pidananya tuntutannya? Pasal tahun.
Sebelumnya pada Februari lalu.
Terdakwa bersama dua saksi mengambil barang bukti.
Atas kasus pengaturan skor yang sudah diberi garis polisi.
Budi Tanjung, Jakarta.